Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 15 dan 16 Desember 2021 memutuskan untuk mempertahankan
Suku bunga deposit facility juga tetap sebesar 2,75%.
Demikian juga suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini sejalan dengan masih perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan sistem keuangan.
Perkiraan inflasi yang rendah dan upaya untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan seluruh bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendukung upaya pemulihan ekonomi lebih lanjut.
Melalui berbagai langkah berikut ini.
Menegaskan arah bauran kebijakan Bank Indonesia pada tahun 2022.
Sebagaimana telah disampaikan dalam pertemuan tahunan Bank Indonesia 2021 pada tanggal 24 November 2021 yang lalu.
Di mana kebijakan moneter tahun 2022 akan lebih diarahkan untuk menjaga stabilitas.
Pro stability, sementara kebijakan kebijakan makroprudensial.
Sistem pembayaran, pendalaman pasar uang, serta ekonomi keuangan inklusi dan hijau.
tetap untuk mendorong pertumbuhan ekonomi pro growth.
Melanjutkan kebijakan nilai tukar rupiah untuk menjaga stabilitas nilai tukar yang sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Melanjutkan penguatan strategi operasi moneter.
Kebijakan moneter yang akomodatif.
Memperkuat kebijakan suku bunga dasar kredit SBDK.
Dengan pendalaman perkembangan spread suku bunga kredit terhadap suku bunga deposito per kelompok bank.
Melanjutkan masa berlaku tarif SKNBI.
Dan maksimum Rp2.900.
Dari bank ke nasabah.
Dari yang semula berakhir 31 Desember 2021 diperpanjang.
Sampai dengan 30 Juni 2022.
Untuk mendukung pemulihan ekonomi.
Menargetkan 15, maaf.
Menargetkan 15 juta pengguna baru QRIS QR Indonesian Standard pada tahun 2025.
Untuk mendorong peningkatan transaksi QR Indonesian Standard.
Melalui koordinasi dengan penyelenggara jasa pembayaran dan kementerian lembaga terkait.
Memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan investasi.
Serta melanjutkan sosialisasi penggunaan local currency settlement (LCS).
Bekerjasama dengan instansi terkait.
Pada Desember 2021 dan Januari 2022.
akan diselenggarakan promosi investasi di Tiongkok dan Finlandia.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah.
Dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan (KSSK) dalam menjaga stabilitas sistem keuangan.
Dan pembiayaan kepada dunia usaha pada sektor sektor prioritas.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi, ekspor, serta inklusi ekonomi dan keuangan.
Ekonomi global tumbuh sesuai perakiraan pada tahun 2021 dan berlanjut pada tahun 2022.
Meskipun kami juga mencatat dibayangi oleh gangguan rantai pasok dan kenaikan kasus COVID-19.
Pertumbuhan ekonomi global diperkirakan akan berlangsung lebih seimbang.
Tidak hanya bertumpu pada pemulihan ekonomi Amerika Serikat dan Tiongkok.
Namun juga disertai dengan perbaikan ekonomi Eropa, Jepang, dan India.
Perkembangan tersebut didorong oleh akselerasi tingkat vaksinasi.
Stimulus kebijakan dan pemulihan kegiatan usaha secara bertahap.
Berbagai indikator ekonomi hingga November 2022.
Antara lain Purchasing Manager Index, keyakinan konsumen, dan penjualan retail.
Menunjukkan pemulihan yang terus berlangsung.
Di tengah indikator waktu transportasi atau Purchasing Manager Index.
Suppliers Delivery Times Index barang global yang masih tertahan.
Dengan perkembangan tersebut, Bank Indonesia memperkirakan ekonomi dunia.
Akan tumbuh sesuai perakiraan kami sebelumnya, yaitu sekitar 5,7% pada tahun 2022.
Dan 4,4% pada tahun 2022.
Di dalam negeri, proses perbaikan ekonomi domestik diperkirakan terus berlanjut.
Dan akan meningkat lebih tinggi pada tahun 2025.
Pertumbuhan ekonomi diperkirakan membaik pada triwulan 4.
Sejalan dengan meningkatnya mobilitas pasca.
Langkah-langkah penanganan yang ditempuh pemerintah dalam pengendalian COVID-19 varian Delta.
Secara keseluruhan, pertumbuhan ekonomi pada tahun 2021 berada dalam kisaran.
perkiraan atau proyeksi Bank Indonesia, yaitu 3,2 sampai 4,4%.
Perbaikan ekonomi terutama didukung konsumsi swasta yang akan semakin meningkat.
Serta kinerja ekspor serta belanja fiskal pemerintah yang tetap terjaga.
Hal tersebut sejalan dengan mobilitas yang terus meningkat.
Pembukaan ekonomi yang semakin luas.
Serta stimulus kebijakan yang berlanjut.
Baik dari sisi fiskal maupun juga dari sisi Bank Indonesia.
Bank Indonesia memperkirakan ekonomi domestik pada tahun 2022 tumbuh lebih tinggi.
Yaitu menjadi 4,7 sampai 5,5.
Di sisi sektor eksternal, neraca pembayaran Indonesia diperkirakan tetap baik.
Kinerja transaksi berjalan pada triwulan 4 2021 diperkirakan membaik.
Didorong oleh surplus neraca pembayaran yang berlanjut.
Neraca perdagangan November 2021 mencatat surplus sebesar 3,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Didukung oleh kinerja ekspor komoditas utama seperti batu bara, besi, dan baja, dan kimia organik.
Terdapat penyesuaian aliran modal asing di pasar.
Tercermin dari investasi portofolio yang mencatat net outflow sebesar 2,3 miliar dolar Amerika Serikat.
Pada periode Oktober hingga 14 Desember.
Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir 2021 meningkat menjadi 145,9 miliar, 145,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Setara dengan pembiayaan 8,3 bulan impor atau 8,1 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Dan tingkat cadangan devisa ini jauh di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Ke depan, transaksi berjalan diperkirakan juga akan tetap baik.
Dengan kisaran surplus 3.
Sampai dengan defisit 5% dari PDB pada tahun 2022.
Dan juga akan tetap rendah dalam kisaran defisit 1,1% sampai 1,9% dari PDB pada tahun 2025.
Secara keseluruhan, perkembangan ini menunjukkan ketahanan sektor eksternal perekonomian Indonesia.
Nilai tukar rupiah terjaga, didukung oleh ketahanan sektor eksternal Indonesia.
Dan langkah-langkah stabilisasi Bank Indonesia di tengah ketidakpastian di pasar keuangan global yang masih berlanjut.
Nilai tukar rupiah pada 15 Desember 2021 melemah secara terbatas.
Yaitu 0,07% secara point to point dan 0,7% secara rata dibandingkan dengan level November.
Perkembangan nilai tukar rupiah tersebut didorong oleh aliran modal keluar dari negara berkembang.
Di tengah terjaganya pasokan falas domestik dan persepsi positif terhadap prospek perekonomian Indonesia.
Dengan perkembangan ini, rupiah sampai dengan 15 Desember 2021 mencatat depresiasi sebesar satu
Inflasi tetap rendah dan mendukung stabilitas perekonomian.
Indeks harga konsumen (IHK) pada November 2021 tercatat rendah.
Yaitu inflasi 0,37% month to month, sehingga inflasi IHK sampai November 2022.
Lebih tinggi dari inflasi Oktober 2021 yang pada waktu itu sebesar satu.
Inflasi inti tetap rendah, yaitu sebesar 1,44% year on year.
Di tengah permintaan domestik yang mulai meningkat.
Dan didukung oleh pasokan yang terkendali.
Nilai tukar yang stabil, dan ekspektasi inflasi yang terjaga.
Didorong kebijakan moneter yang akomodatif.
Dan dampak sinergi Bank Indonesia dengan pemerintah.
Dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia telah menambah likuiditas atau kuantitatif easing.
141,19 triliun rupiah pada tahun 2021 hingga 14 Desember 2022.
Tambahan ini adalah di atas kuantitatif easing.
Yang telah kami lakukan pada tahun 2022.
Sepanjang tahun 2021, Bank Indonesia juga telah melakukan.
Pembelian SBN untuk pendanaan APBN 2021 sebesar 201,32 triliun.
Rp201,32 triliun yang terdiri dari.
Pertama, pembelian di pasar perdana sebesar Rp143,32 triliun.
Sesuai dengan keputusan bersama Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia.
Sebagaimana telah diperpanjang tanggal 11 Desember 2022.
Hingga 31 Desember 2022.
Sebesar Rp58 triliun untuk pembiayaan penanganan kesehatan dan kemanusiaan.
Dalam rangka penanganan dampak pandemi COVID-19.
Sesuai dengan keputusan bersama Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia.
tanggal 23 Agustus.
Dengan ekspansi moneter tersebut,
Pada November 2021 sangat longgar.
Tercermin pada rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga AL per DPK.
Yaitu mencapai 34,24%.
Serta pertumbuhan dana pihak ketiga.
Sebesar 10,37% year on year.
Suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah.
Dan likuiditas yang sangat longgar.
Mendorong suku bunga kredit perbankan.
dalam tren yang terus menurun.
Suku bunga pasar uang antar bank kuap overnight.
Dan suku bunga deposito satu bulan di perbankan.
juga telah menurun masing masing.
Sebesar 25 basis point dan 145 basis point.
2020 menjadi dua.
Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga.
Dan fungsi intermediasi perbankan.
Melanjutkan perbaikan secara bertahap.

Yaitu sebesar 25,30%.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL).
tetap terjaga, yaitu 3,22% secara bruto atau gross.
Dan 1,02% secara neto.
Intermediasi perbankan juga terus membaik.
Menjadi 3.877,3 triliun.
ATM, kartu debit, dan kartu kredit.
Dan keandalan sistem pembayaran.
Melalui koordinasi dan monitoring.
Dan demikian juga elektronifikasi.
Dari berbagai moda transportasi.
Bank Indonesia akan meluncurkan.
Dan beroperasi tanpa henti.
Uang kartal yang diedarkan.
kepada masyarakat dengan aman.
Di era kenormalan baru.
Ketersediaan uang yang beredar.
Tentu saja akan melihat.
Bagaimana bank sentral itu.
Moneter yang di tahun 2022.
Akan kami arahkan lebih.
Ekonomi dan keuangan global.
Pembayaran, pendalaman pasar uang.
Bacaan Bank Indonesia, kalau dari
Kemungkinan Fed Fund Rate akan.
Secepatnya triwulan 3 tahun ini.
Akan mulai di Juni.
Kami sudah sampaikan bahwa.
Dan betul betul dicermati.
Penggunaan kris di tahun 2022.
Tahun 2022 ini kami.
Akan banyak juga bersama.
Sehingga ini akan memperluas.
Penjualnya, bisa juga pembelinya.
Itu yang terus dikembangkan.
Transaksi yang bisa dilakukan.
Transfer bisa tarik, bisa.
Nah, ini berbarengan juga.
Tentu saja dengan negara lain, Singapura.
Negara negara lain termasuk Timur.
Tengah. Itu adalah berkaitan.
Merchant Purchasing Mode ditambah customer.
Store tunai. Yang ketiga.
Nilai transaksinya juga insya Allah.
Kami sedang review. Dan yang keempat,